Seorang pemilik pabrik melaporkan empat wanita yang diduga melempari gudang pabrik tembakau miliknya pada 26 Desember 2020 yang lalu.
Dan buntutnya empat wanita tersebut ditahan.
Ironisnya, 2 dari 4 wanita membawa balita dan menyusui dari balik tembok jeruji besi.
Untuk mengetahui perkembangan dari kasus ini selengkapnya, kami sudah terhubung dengan Ali Al-Khoiri, tim kuasa hukum dari para tersangka.
Selamat malam, Pak Ali.
Selamat malam, Mbak.
Baik, Pak Ali, sebelum saya menanyakan mengenai proses hukum, saya lebih ingin mengetahui mengenai kondisi dari 4 tahanan, kemudian juga balita yang tadi Pak Ali mengatakan sempat ada kondisi penyakit begitu ya?
Alhamdulillah sejauh ini kondisi ke ibu rumah tangga sehat dan baik.
Meskipun memang anak-anak mereka.
Ada yang menderita sakit, sesak.
Sesak dan lumpuh.
Lumpuh atas diagnosa penyakit apa? Apakah sudah ada tim dokter yang diterjunkan?
Dokter sudah mulai memeriksa apa penyebab dari sesak napas yang dialami oleh anak dari salah satu IRT yang ditahan kemarin.
Apa diagnosa dokter, Pak?
Mendapatkan karena pemeriksaannya baru dilakukan tadi sore.
Oke, saya harap semuanya baik-baik saja ya Pak Ali ya.
Amin. Kabarnya juga ada pertemuan ya Pak Ali dengan Gubernur NTB dan juga anggota DPR yang datang ke Rutan Praya. Apa hasil dari pertemuan tersebut?
Alhamdulillah semua pihak di Nusa Tenggara Barat itu memberikan bantuan, dukungan, sokongan kepada keempat ibu rumah tangga ini untuk mendapatkan keadilannya.
Tapi proses hukum berarti masih berjalan ya Pak Ali ya?
Masih berjalan ya, agendanya besok pada Kamis depan 25, 20, tanggal 25 Februari itu kami dari kuasa hukum akan mengajukan eksepsi atas dakwaan jaksa penuntut umum.
Beberapa jam yang lalu kalau misalnya ia akan melakukan pencabutan terhadap laporan.
Dan sebenarnya laporan ini dilakukan atau kemarin dia menggugat ke kejaksaan itu.
Sebagai sebuah permintaan agar ada efek jerah terhadap ibu-ibu yang dianggap pelaku.
Dari pelemparan ke gudang tembakau.
Dari Pak Ali sendiri bagaimana Pak? Apakah sudah ada pertemuan atau mediasi?
Kami berterima kasih kepada pihak, termasuk pelapor yang bersedia untuk mencabut laporannya.
Tapi menurut kami sangat terlambat ya.
Karena ini sebagaimana dakwaan jaksa, keempat ibu rumah tangga ini didakwa oleh pasal 170.
Ancaman maksimal 5 tahun 6 bulan.
Jadi meskipun dicabut laporannya.
Tidak bernilai apa apa bagi proses persidangan.
Oke, berarti proses persidangan masih tetap berlanjut dan kita hanya bisa berharap.
Bagaimana keputusan atau vonis dari majelis hakim ini bisa seadil-adilnya begitu ya Pak.
Terhadap keempat ibu ini ya.
Benar, benar. Dan saya ingin mengklarifikasi apa yang disampaikan oleh pemilik pabrik rokok.
Tembakau yang menyatakan bahwa ini mereka.
Keempat Ibu RT ini agar ada efek jerah.
Sebenarnya apa yang dilakukan oleh keempat ibu ini adalah bagian dari aksi protes yang mereka sudah lakukan.
Sejak pabrik ini berdiri.
Atas polusi yang mereka alami setiap hari selama pabrik ini beroperasi.
Yang kuat dugaannya akibat dari polusi tersebut.
Itu banyak warga di sekitar pabrik menderita penyakit saluran pernapasan.
Dan juga ada sebagian.
Ibu-ibu yang melahirkan mengalami keguguran.
Karena dampak negatif dari industri olahan tembakau tersebut.
Oke, semoga juga penyelidikannya juga dilanjutkan ya atas dugaan adanya limbah ini di sekitar permukiman warga.
Terima kasih Pak Ali Al Khoiri atas informasinya.
Semoga lancar proses persidangan ke depannya ya Pak ya.
Baik, terima kasih sama-sama.